Kita ke informasi lain, sepasang kekasih di Kabupaten Tegal, Jawa Tengah.
Ditangkap lantaran menganiaya bayi laki-laki mereka hingga tewas.
Jenazah bayi kemudian dikubur di pekarangan rumah pelaku pria.
Hingga akhirnya ditemukan warga.
Sepasang kekasih, AS, warga desa Kalisoka, Kecamatan Dukuhwaru, Tegal, Jawa Tengah,
Dan AP, warga Desa Kedung Sukun, Kecamatan Adiwerna, Tegal.
Ditangkap lantaran menganiaya hingga tewas dan menguburkan bayi laki-laki.
Kasus ini terungkap setelah warga digegerkan penemuan jenazah bayi laki-laki.
Di salah satu pekarangan di Desa Kalisoka, Kecamatan Dukuhwaru pada 7 April lalu.
Penemuan itu kemudian dilaporkan ke pemerintah desa dan Polsek Dukuhwaru.
Jenazah bayi kemudian dibawa ke Rumah Sakit Dr. Susilo Slawi.
Pelaku pengubur jenazah bayi adalah AS dan AP, orang tua bayi.
AP, sang ibu, melahirkan bayi hasil hubungan di luar pernikahan itu seorang diri.
AP lalu menganiaya bayinya hingga tidak bisa bernapas.
AP beralasan ia panik lantaran takut kehamilannya diketahui oleh keluarga.
AP kemudian mengubur korban di pekarangan rumahnya.
5 hari berselang, AP membongkar kubur dan membawa jenazah korban kepada AS.
Keduanya kemudian kembali mengubur jenazah bayi mereka di pekarangan dekat rumah AS.
Di Desa Kalisoka, Kecamatan Dukuhwaru.
Disepakati saat itu dihubungi untuk pacarnya yang posisi ada di Bekasi.
Nah, setelah pulang langsung disepakati untuk dikuburkan ulang.
Nah, tetapi karena ada kecurigaan dari salah satu keluarganya.
Nenek dari pelaku yang laki-laki ini.
Karena di pekarangan tersebut ada gundukan tanah yang mencurigakan.
Akhirnya dikorek-korek, ternyata ada kain putih.
Setelah dibongkar didapati ada janin.
AS dan AP ditangkap di lokasi yang berbeda.
Keduanya dijerat dengan Undang-Undang tentang Perlindungan Anak.
Dengan ancaman hukuman 15 tahun penjara. Yuli Hardianto, Kompas TV, Tegal, Jawa.